Memeluk guling dan sarapan dengan roti sudah menjadi bagian dari kebiasaan masyarakat Indonesia sejak dahulu.
Namun ternyata hal itu merupakan budaya peninggalan Belanda.
Lalu seperti apa sejarahnya? Kita lihat yuk.
Saat tidur, selain menggunakan bantal, biasanya kita terbiasa menggunakan guling.
Nah, ternyata penggunaan guling ini merupakan salah satu budaya peninggalan Belanda.
Jadi pada zaman dahulu orang-orang Belanda ini menyebut guling sebagai Dutch wife.
Karena mereka menggunakan guling sebagai pengganti istri untuk dipeluk saat tidur.
Bagi sebagian orang Indonesia, memeluk guling telah menjadi bagian dari kebiasaan tidur.
Guling biasanya wajib ada di kasur sepaket dengan bantal.
Meski penggunaan guling ini cukup populer.
Sebagian masyarakat belum mengetahui guling merupakan salah satu peninggalan budaya Belanda.
Kalau di rumah tuh ada guling nggak sih biasa di kamar?
Kalau tidur biasa dipakai? Pakai.
Karena nggak bisa kalau tidur nggak pakai guling.
Iya, baru tahu ini.
Kadang pakai, kadang enggak sih.
Guling itu, tapi wajib ada nggak sih Bang? Iya. Wajib sih.
Apalagi kalau dingin.
Pada zaman kolonial Belanda,
Ada kebijakan yang membatasi kedatangan perempuan dari Belanda ke Indonesia.
Dengan demikian, banyak penjajah yang datang tanpa membawa istri.
Sejarawan Satrio menjelaskan pada abad ke-17.
Orang Belanda membuat bantal yang memiliki panjang hampir seukuran manusia.
Yang disebut guling.
Saat itulah guling digunakan sebagai pendamping tidur pengganti istri.
Hingga kini, guling masih terus digunakan.
Tetapi hanya sebagai perlengkapan tidur layaknya bantal.
Mereka menciptakan itu karena kondisi di sini.
Artinya ini bukan sesuatu yang dibawa dari Belanda kemudian diciptakan di sini.
Mereka juga menciptakan segala sesuatunya itu guling dan lain-lain itu.
Karena merespon situasi di Indonesia kala itu.
Kan nggak ada istrinya gitu.
Jadi ya saya pikir itu sesuatu yang organik sekali.
Melihat sisi fungsionalnya dan seperti kata orang-orang Indo.
Gitu. Jadi ya akhirnya itu dilestarikan ya, terus.
Selain itu, sarapan dengan roti menggunakan meses dan roti gambang.
Merupakan budaya yang diadaptasi dari Belanda.
Dahulu orang Belanda menyebut meses Hagelslag.
Semacam taburan kecil kembang gula untuk roti.
Pada zaman kolonial, roti gambang sengaja dibentuk mirip.
Bilah alat musik gambang kromong sehingga disebut roti gambang.
Roti padat ini kaya akan rempah seperti kapulaga.
Makanan lain yang juga kaya akan rempah adalah semur daging.
Semur berasal dari bahasa Belanda, smoor.
Yang berarti teknik masak merebus lama hingga empuk.
Satrio menambahkan, pengetahuan orang Belanda tentang rempah-rempah ini.
Awalnya diajarkan oleh orang Indonesia.
Tanpa disadari, hal ini merupakan pertukaran budaya yang saling menguntungkan.
Dan terbentuk menjadi bagian dari kekayaan budaya suatu bangsa. Shifanifa.